Kapal selam TNI AL KRI Nanggala 402 yang hilang di perairan Selat Bali masih terus diupayakan. Di tengah upaya pencarian, Menteri Pertahanan Prabowo Subianto juga tadi dalam konferensi pers mengatakan peremajaan terhadap alutsista Indonesia memang harus segera dilakukan. Seperti apa perkembangan pencarian KRI Nanggala dan bagaimana evaluasi
Terhadap alutsista yang dimiliki oleh Indonesia. Kita akan coba mendalami terkait dengan dua hal itu pada malam hari ini dalam dialog di CNN Indonesia Newscast.
Saya sudah bersama dengan tiga narasumber yang bergabung.
Ada Pak Joko Nugroho, Kepala Balai Teknologi Survei Kelautan dari BPPT.
Ada Pak Soleman Beponto, mantan Kepala Bais TNI, analis militer.
Kemudian juga ada Bang Bobi Rizal dari Komisi 1 DPR RI.
Selamat malam, Bapak-Bapak.
Pak Bobi, selamat malam.
Bang Bobi, selamat malam. Bisa mendengar, Bang Bobi?
Oke, masih ada gangguan komunikasi dengan Bang Bobi Rizal, tapi kita akan terus perbaiki.
Saya akan ke Pak Joko Nugroho terlebih dahulu.
Pak Joko, BPPT terlibat juga dalam upaya pencarian bersama dengan TNI, Badan SAR, dan berbagai pihak yang lain.
Apa perkembangan terbaru Pak Joko yang bisa mungkin Anda sampaikan kepada kami pada malam hari ini?
Sampai dengan malam hari ini seperti apa upaya pencarian yang dilakukan untuk KRI Nanggala ini?
Kebetulan kami sudah mendapatkan perintah untuk terlibat dalam kegiatan SAR pencarian kapal selam Nanggala ini.
Sesuai dengan surat permintaan dari KNKT.
Namun demikian rencananya kami baru hari ini.
Bersama-sama tim dari.
Pusat Penelitian Geologi Kelautan.
Atau PPGL untuk menuju Banyuwangi.
Dan kemudian akan bersama bergabung dengan kapal Basarnas.
Di mana nanti kapal Basarnas akan dilengkapi dengan peralatan magnetometer untuk pencarian kapal Nanggala tersebut.
Demikian Pak, belum ada perkembangan.
Akan persiapkan berangkat.
Baik, Pak Joko.
hari ini sudah berangkat
Oke, baik Pak Joko.
Nanti untuk kontribusi atau peran yang kemudian bisa diberikan dari BPPT.
Dalam upaya pencariannya akan seperti apa, Pak?
Ya, sejauh ini kami hanya menjalankan perintah ya.
Sementara ini menjalankan perintah dari pihak KNKT.
Yang kebetulan permintaannya adalah keterlibatan tenaga ahli kami.
Di mana tenaga ahli kami yang diberangkatkan adalah tenaga ahli yang dulu juga bukan kapal karam MV Nur Alia di perairan Halmahera.
Jadi nanti kita lihat perkembangannya untuk pencarian pertama ini mungkin dengan metode magnetometer.
Dan mungkin nanti kalau misalnya sudah ada anomali-anomali, tentunya nanti akan dilengkapi dengan peralatan lainnya.
Seperti multibeam echo sounder, kemudian bisa saja side scan sonar plus Maggie, dan yang terakhir adalah ROV, Pak.
Pak Joko, kalau kita melihat lokasi.
Hilangnya kapal selam KRI Nanggala ini kan ada di Selat Bali Utara ya.
Dari Selat Bali ini apa yang karakteristik dari lautnya atau kedalamannya?
Seperti apa yang Anda bisa sampaikan informasinya kepada kami, Pak?
Ya, jadi ini adalah wilayah transisi paparan Sunda dengan
Apa ya, secara geologi ya.
Paparan Sunda dan pertemuan dengan.
Lempeng mikrokontinen ya dari arah timur.
Dan memang daerah utara Bali ini atau tepatnya lebih dikenal dengan cekungan Bali.
Itu memang punya karakter semakin ke timur semakin dalam.
Seperti kita ketahui bahwa kehilangan kontak dari kapal Nanggala ini.
Itu diperkirakan kalau misalnya dia.
Ya, tentunya kita tidak berharap bahwa langsung tenggelam ya.
Karena seperti yang tadi sudah.
Disampaikan oleh narasumber di awal bahwa ada kapasitas atau kemampuan kapal selam ini.
Sampai pada kedalaman tertentu.
Kurang lebih sekitar 150 atau mungkin 200 meter.
Sehingga kalau misalnya lebih daripada itu.
Itu akan kapal selam sudah tidak memiliki kemampuan untuk menahan lajunya air ya.
Nah, dan tentunya kita berharap tidak bergerak ke arah timur.
Karena ke arah timur itu langsung.
Semakin dalam ya.
Namun kalau misalnya ke arah utara mungkin akan lebih dangkal dari.
Dari lokasi hilangnya kontak itu sekitar 700 meter.
Tapi tentunya kita berharap masih ada laju ke depan ya, ke utara.
Utara. Saya nggak tahu ini.
Apa namanya, depannya dari ujung depan dari kapal ini headingnya ke mana.
Saya kurang tahu.
Tapi mudah-mudahan ke arah utara.
Semakin mendangkal atau ke arah barat semakin mendangkal.
Tapi kalau ke arah timur dan selatan atau ke barat daya itu semakin dalam cekungan Bali ini.
Oke, jadi kalau kemudian.
Ini harapannya ya.
Tidak bergerak ke arah timur karena semakin dalam.
Tapi kalau kemudian pergerakannya ke arah utara atau ke arah barat.
Ini cenderung lebih dangkal.
Begitu Pak Joko ya?
Sebelum saya ke Pak Soleman dan juga Bang Bobi.
Kita coba dengar.
Terlebih dahulu apa kemudian pernyataan Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto.
Berkaitan dengan upaya pencarian untuk kapal selam KRI Nanggala 402.
Kita akan terus melaksanakan pencarian dan pertolongan.
Serta mengerahkan segenap kemampuan.
Untuk membawa pulang kembali.
Prajurit KRI Nanggala 402.
Kepada keluarga mereka.
Ya, tadi itu adalah pernyataan Panglima TNI.
Dan komitmen untuk bisa.
Mengupayakan berbagai cara.
Untuk bisa menyelamatkan.
Kapal selam Nanggala 402.
Saya ke Laksda Purnawirawan.
Pak Soleman Beponto.
Pak Soleman, ketika kemudian ini.
Kita tahu bahwa ada hilang kontak ya.
Apa yang kemudian Anda perhatikan?
Atau Anda soroti dari peristiwa hilangnya KRI ini?
Meskipun tentu kita semua masih berharap ada.
Titik terang terkait dengan lokasi.
Dan juga bisa diselamatkan seluruh awak kapalnya.
Ya, memang kita berharap ya.
Ya, bisa ditemukan.
Yang pertama memang harus ditemukan dulu.
Baru kita bisa merescue manusianya.
Untuk rescue manusianya.
Ini kita berpacu dengan waktu.
Karena minimum itu 72 jam.
Ya, mudah-mudahan dalam tempo 72 jam ini.
Sudah ada titik terang.
Dan kalau kita melihat.
Ini kecelakaan yang pertama ya.
Kapal selam bagi Indonesia.
Ini merupakan pelajaran bahwa kita.
Membutuhkan kapal selam rescue.
Karena kita punya ada empat.
Dulu punya 12.
Tapi tidak pernah punya untuk kapal khusus rescue.
Kalau terjadi seperti ini. Oke.
Itu kalau yang saya perhatikan dari.
Apa pelajaran yang bisa kita ambil?
Dengan kasus ini. Oke.
Oke, jadi rescue-nya kemudian sekarang menjadi perhatian.
Dan pelajaran bahwa kita membutuhkan kapal selam rescue.
Nah, kalau kemudian dalam.
Kasus tenggelamnya sebuah kapal selam.
Seperti ini, Pak Soleman.
Proses rescue terhadap manusia seperti apa?
Yang Anda kemudian mungkin bisa sampaikan kepada kami, Pak Soleman.
Nah, ini saya tidak tahu ini kapal ini modelnya.
Ada yang modelnya lubangnya di atas.
Kemudian harus ada kapal lain yang masuk.
Nempel di atas lubang itu.
Nah, kapal ini apakah seperti itu?
Atau dari lubang itu manusianya diberi baju.
Baju khusus, kemudian.
keluar satu persatu dari lubang itu.
Nah, ini yang pastinya.
Tapi pastinya kapal ini sepertinya.
Dari lubang itu manusianya dikeluarkan pakai baju khusus itu kasus.
Baju khusus renang itu untuk naik satu persatu.
Itu kalau sikapnya itu.
Lubang itu bisa dibuka.
Kalau itu bisa dibuka, dia bisa keluar satu persatu.
Khusus untuk kapal selam ini.
Dan itu pun dengan hanya kedalaman yang tadi juga disampaikan.
Hanya untuk kedalaman 160 saja.
Oh iya betul, itu hanya 100.
Kalau sudah lebih dari itu, sudah sulit.
Dan untuk kapal selam ini kalau tidak salah maksimumnya 500 meter.
Begitu sudah ke 600,
Itu sudah susah itu menahan tekanan air yang begitu kuat.
Baik, saya ke Pak Bobi dari DPR Komisi 1.
Bang Bobi, seperti apa di DPR menyoroti hilang kontaknya KRI Nanggala?
Ya, kalau pada saat ini kita fokus karena pada masa kritis.
Kita pemerintah dan juga TNI perlu mengerahkan segenap kemampuan.
Yang seperti dikatakan Panglima TNI.
Bukan hanya dari kapal militer.
Tapi kapal kapal non militer termasuk segala yang bisa mendeteksi bawah air.
Bisa kan kapal geologi.
Kapal perusahaan minyak atau dari tadi BPPT.
Atau yang bisa untuk memiliki sonar ke bawah yang lebih kuat.
Itu semuanya harus dikoordinasikan.
Karena kalau kita menunggu dari bantuan Australia, Malaysia, dan Singapura.
Yang baru ditargetkan di hari Sabtu baru sampai ke lokasi.
Tadi yang disampaikan juga, kita juga belum tahu apa yang mereka bisa bantu.
Kapal untuk mendeteksi keberadaannya atau memang ada submarine rescue vessel-nya.
Memang yang paling utama itu tidak semua negara punya submarine rescue vessel itu.
Karena itu seperti kapal selam kecil yang nantinya menempel ke lubang palka itu.
Nah, ini saya juga nggak tahu apakah Malaysia, Australia, atau Singapura punya itu.
Kalau kapal untuk mendeteksi radar bawah air.
Saya rasa mereka bisa punya.
Jadi kita ya sekarang dalam posisi prihatin, kita menunggu.
Semoga bisa diketemukan dengan keadaan selamat.
Dan kita juga mengapresiasi pemerintah dengan segala daya upayanya.
Kita usahakan untuk membawa pulang awak Nanggala.
Oke, sejauh ini yang Anda lihat upaya untuk pencarian sudah cukup maksimalkah?
Ya, tidak mungkin kalau tidak maksimal menurut saya.
Tetapi memang kita memiliki keterbatasan.
Peralatan.
Karena ini kan memang sangat jarang-jarang terjadi kapal selam itu sampai tenggelam.
Yang ada contohnya seperti di Malaysia itu yang Scorpène, kapal selamnya tidak mau menyelam.
Kalau yang ini tidak mau tenggelam, ini memang sangat jarang terjadi.
Jadi ya saya rasa kalau maksimal pasti maksimal.
Tapi kita memiliki keterbatasan peralatan.
Keterbatasan peralatan itu juga yang kemudian menjadi salah satu kendala.
Kalau kemudian kita bicara soal penyelamatan KRI Nanggala ini.
Dan bagaimana juga dengan alutsista kita?
Ini kan yang kemudian juga akhirnya disoroti ya soal peremajaan, modernisasi.
Nah, seperti apa kemudian ini harus menjadi bahan evaluasi bersama.
Sambil kita tentu berharap pencarian ini bisa maksimal dan menemukan dan juga menyelamatkan seluruh awak kapal KRI Nanggala.
Kita bahas segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali.
Ya.
Kita masih membahas terkait dengan kecelakaan kapal selam KRI Nanggala 402.
Yang saat ini juga masih dicari oleh semua pihak.
Saya masih bersama dengan tiga narasumber yang sudah bergabung.

Saya akan ke Pak Soleman B. Ponto.
Pak Soleman, ini juga kemudian kita berbicara soal alutsista.
Soal peremajaan dan juga modernisasi ini yang juga sambil kemudian upaya pencarian tapi dilakukan.
Tapi desakan untuk segera mengevaluasi soal ini terus bergulir.
Bagaimana Anda melihat ya, Pak Soleman?
Memang peremajaan ini sudah harus dilakukan khususnya untuk Angkatan Laut.
Dalam catatan saya paling tidak ada 3 kapal Angkatan Laut keempat yang Nanggala ini yang tenggelam.
Tiga kapal itu semuanya kapal bekas.
KRI Sibarau, KRI Patiunus, kemudian Teluk apa satunya itu semua kapal bekas yang sudah tenggelam.
Rt Unus ini kebetulan kapal baru.
Baru tahun 79 barunya.
Sekarang ini sudah 42 tahun.
Sehingga memang peremajaan ini harus dilakukan.
Dan di samping itu tentunya maintenance-nya.
Kapal-kapal yang ada pun maintenance-nya juga ini tidak boleh dilupakan.
Memang untuk rescue kapal selam boleh dibilang kita tidak punya.
Yang disampaikan Pak Bobi tadi itu yang punya itu Malaysia.
Itu kapal selam mini kecil untuk menyelamatkan manusia-manusia kalau dia tenggelam.
Itu saya pernah tahu juga di Singapura, saya pernah naik kapal itu.
Singapura juga ada ya.
Kita belum punya.
Tentunya ke depan dengan adanya kasus itu, kasus sekarang ini perlu dipertimbangkan adanya kapal selam rescue ini.
Mari kita coba dengarkan apa pernyataan dari Menteri Pertahanan Pak Prabowo Subianto yang juga tadi sempat konvers di Bali berkaitan dengan hilangnya KRI Nanggala.
Kontaknya masih belum dapat kontak dengan kapal selam kita.
KRI Nanggala.
Usaha-usaha untuk pencarian sudah dilakukan secara intensif.
Kita memang perlu meremajakan alutsista kita.
Banyak alutsista kita adalah memang karena keterpaksaan dan karena kita utamakan pembangunan kesejahteraan, kita belum modernisasi lebih cepat.
Tapi sekarang.
Ini mendesak kita harus modernisasi alutsista kita lebih cepat lagi, dan kami yakin, saya yakin bahwa dalam waktu dekat perlengkapan bisa kita modernisasi untuk tiga matra.
Darat, laut, dan udara.
Kita sedang menyusun, kita sedang memperbaiki, dan insya Allah dalam 2-3 minggu ini.
Kita akan bersama dengan Panglima TNI.
Kepala staf kita rampungkan dan akan kita sampaikan kepada Bapak Presiden.
Baik, saya kembali ke Pak Soleman.
Pak Soleman, selama ini memang sebetulnya bagaimana sih soal maintenance dari alutsista yang kita miliki ya?
Sejauh yang kemudian Anda lihat, Anda amati sendiri.
Karena kan tidak hanya di satu matra saja, tapi juga di tiga matra.
Karena juga kecelakaan yang terjadi juga melibatkan untuk tiga matra itu sendiri, Pak Soleman.
Kecelakaan khususnya untuk Angkatan Laut.
Yang saya lihat kecelakaan itu yang terjadi pada kapal-kapal tua.
Yang kita beli sudah tua.
Jadi kalau peremajaan nanti yang akan diremajakan, diremajakan dengan kapal baru.
Jangan diremajakan dengan kapal tua.
Lalu kalau kita lihat maintenance, tentunya kalau kapal tua maintenance-nya akan sulit.
Tapi untuk kapal selam ini dari 79 sampai sekarang 2001, 42 tahun, tentunya maintenance yang sudah dilakukan ya bagus.
Tapi perlu diaudit lagi.
Atau dilihat lagi mungkin.
Kenapa ini terjadi?
Maka itu bisa dilihat.
Sehingga dari hasil audit itu kita bisa melihat di mana maintenance yang ini kekeliruan maintenance.
Supaya hal seperti ini tidak terjadi.
Karena untuk mencari orang kapal selam itu sulitnya bukan main itu.
Tidak sulit sekali untuk mencari orang kapal selam.
Orang ini kalau hilang itu satu kerugian yang sangat besar.
Jadi bukan hanya kapalnya.
Tapi manusia.
Ya.
Kita punya kapal selam yang bagus.
Tapi kalau manusianya tidak ada, juga susah.
Sehingga perlu maintenance dan kapal baru ini harus dipertimbangkan untuk ke depan.
Jangan lagi kita berpikir kapal-kapal tua.
Sudah tiga kapal tua yang tenggelam.
Untuk KRI Nanggala ini kan usia sekitar 40 tahunan ya, Pak Soleman.
Seberapa besar faktor usia yang cukup lama itu berpengaruh terhadap katakanlah performa dari sebuah alutsista?
Sepanjang pemeliharaan itu bagus, sesuai dengan perencanaannya, lifetime-nya akan lama.
Jadi kita bisa lihat.
Tapi sampai 42 tahun biasanya itu hanya 25 tahun.
Ini kita bisa pelihara sampai 42 tahun, itu bagus.
Namun tetap saja kita bisa harus mengaudit, melihat bagaimana pemeliharaan yang dilakukan terakhir-akhir ini.
Apa saja yang sudah diganti, misalkan ada spare part kritis di situ apa saja. Ada yang hal-hal yang begitu ya tentunya ini kita harus lihat.
Baik, saya ke Pak Bobi.
Pak Bobi, Komisi 1 selama ini bagaimana pengawasan terhadap alutsista kita, Pak?
Ya, kita ini kan dari tahun 98 sampai tahun 2008 itu ada 10 tahun hilang tidak ada peremajaan alutsista.
Itu dikejar dengan program MEF yang menjadi tiga tahap ini.
Dan memang postur untuk angkatan laut ini sangat sangat kurang.
Kapal-kapalnya sudah sangat tua dan juga itu kapal selam ada 41 tahun umurnya.
Memang idealnya dalam Renstra itu disebutkan untuk Indonesia ini ada 12 kapal selam.
Yang nantinya di periode sampai 2024 ini akan ada sekitar 3 pengadaan kapal selam lagi untuk menambah yang 5 yang.
Jadi memang ini sedang berproses.
Yang kejadian hari ini seperti submarine rescue yang diantar oleh ocean going vessel itu memang sudah masuk di dalam Renstra yang akan dibeli di dalam 5 tahun ini kalau salah.
Jadi memang peremajaan itu perlu, tetapi kan kita memang mengalami beberapa kendala termasuk persentase terhadap PDB yang masih sangat rendah dari ideal.
Dan ini sedang berproses dan di Kementerian Pertahanan dan juga di Komisi 1 dalam 2 tahun terakhir ini adalah kan terbesar anggaran alutsista.
Dan memang akan menuju modernisasi di akhir tahun 2024 yang memang sudah direncanakan dari tahun 2000.
Itu memang sudah memasuk istilahnya MEF fase ketiga.
Nah, jadi ya memang Harwat ini ya tidak cukup dan memang tentara kita ini sebenarnya sangat-sangat berani.
Kalau masalah kenapa bisa begitu ya, saya merasa kalau sudah diluncurkan atau deployment alutsista itu pasti TNI Angkatan Laut sebelumnya pasti sudah memiliki prosedur atau protokol.
Bahwa ini memang layak jalan.
Tetapi bila mana memang ada kecelakaan seperti ini, ya memang nantinya perlu dievaluasi lagi.
Oke, baik. Itu evaluasi bagi seluruh pihak terkait dengan bagaimana peremajaan ataupun perawatan dari alutsista kita.
Saya ke Pak Joko, kita bergeser Pak Joko ini kemudian dalam BPPT ya, sebagai pihak yang juga ikut terlibat dalam pencarian ini.
Apa kemudian yang menjadi instruksi atau fokus dari semua tim yang terlibat dalam upaya pencarian?
KRI Nanggala 402, Pak Joko?
Ya, jadi kita memang terlibat, biasanya kami terlibat dengan KNKT ya, keterlibatan kita.
Dan kemudian apa yang nanti apa namanya menggunakan magnetometer ini memang bagian dari awal untuk pencarian.
Dan kemudian nanti kalau misalnya anomali itu ditemukan.
Tentunya kita akan.
Menggunakan metode lainnya seperti multibeam echo sounder ya untuk melihat batimetri dan bila mana ada anomali kapal atau tenggelam.
Itu akan terlihat dan kemudian diperjelas lagi dengan side scan sonar plus Maggie.
Tapi memang ini agak perlu karena kedalamannya ini yang kita perlu sangat perhatikan.
Karena kedalamannya 700 meter ya.
Jadi ini juga memang harus menggunakan peralatan dengan kemampuan.
Longsor sampai pada kedalaman yang bisa dicapai sampai 700 meter.
Tentunya kami akan terus melihat dan menunggu informasi dari tim ahli kami yang akan survei, mungkin insya Allah besok sudah kita gerak ke arah lokasi hilang kontaknya kapal selam.
Baik Pak Joko.
Apakah kendala menjadi satu-satunya

Kedalaman ya menjadi satu-satunya kendala dalam upaya pencarian ini, atau ada faktor yang lain yang juga bisa menjadi kendala?
Dan seberapa mumpuni peralatan yang sejauh ini kita gunakan untuk upaya pencarian.
Nanti kita bahas segmen berikutnya.
Kami harus break, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Di CNN Indonesia Newscast.
Masih bersama saya Reinhard Sirait.
Dan saya masih bersama dengan Pak Soleman Beponto, Pak Joko Nugroho, dan juga Bang Bobi Rizal dari Komisi 1 DPR RI.
Pak Joko, tadi kita terputus juga soal membahas upaya pencarian.
Beberapa saat yang lalu tadi kita mendapatkan informasi dari rekan-rekan kami yang ada di lapangan.
Pak Joko, ini ada deteksi ya anomali magnetik yang tinggi.
Ini disebut sebut bisa menjadi kemudian.
Titik terang lah begitu.
Nah, seperti apa itu penjelasannya?
Pak Joko, dalam upaya pencarian kapal yang tenggelam ketika kemudian ada deteksi magnetik yang tinggi?
Kalau misalnya memang sudah ditemukan ya atau di.
Adanya anomali magnetik, saya kira harus.
Setelah di magnet.
Anomali magnetik itu sudah diketemukan, maka saya kira koordinatnya itu juga sudah dapat dipastikan.
Namun.
Kita harus.
Ya.
Karena kemungkinan magnetik itu kan bisa ditimbulkan oleh kapal karam lainnya.
Jadi saya kira harus bisa disegerakan juga terhadap titik anomali yang sudah ditemukan itu dengan menggunakan multi beam echo sounder.
Itu akan sangat membantu.
Seperti halnya BPPT saat menemukan MV Nur Alia di perairan Halmahera.
Ya, itu juga langsung kami turunkan setelah mendapatkan anomali magnetik.
Itu kita turunkan multi beam echo sounder dan juga side scan sonar.
Bahkan side scan sonar itu seperti kamera.
Memang tidak terlalu.
Tidak terlalu bagus ya.
Optiknya seperti sehalnya kamera.
Tapi Nur Alia itu sudah sangat bisa dilihat bentuknya.
Bahkan bentuk dan dimensinya.
Di kedalaman 540.
Jadi panjang, lebar, dan tinggi itu dapat diperkirakan dan sudah sangat identik dengan jenis kapal Nur Alia.
Saya kira juga apa yang saat ini sedang dilakukan bila mana sudah ketahuan anomali magnetik dan posisinya.
Mungkin bisa dilakukan multi beam echo sounder maupun side scan sonar plus MEGI tadi.
Sejauh ini peralatan yang kita gunakan.
Pak Joko, apakah itu sudah cukup mampu untuk bisa melakukan pencarian secara maksimal?
Karena kemudian kita juga tahu bahwa ada bantuan ya.
Kapal rescue dari negara negara lain.
Seperti apa, Pak?
Jadi yang saya sudah dapat informasi adalah KRI Rigel juga sudah.
Saya nggak tahu sudah sampai atau belum ya.
dan kri regal itu mempunyai kemampuan

Rigel itu mempunyai kemampuan.
Untuk melakukan pemetaan dengan menggunakan peralatan multi beam echo sounder.
Dan saya dengar juga side scan sonar.
Mudah-mudahan dengan adanya anomali yang sudah ditemukan dan tentunya posisinya.
Mungkin bisa sekalian disapu dengan multibeam echo sounder maupun sidescan sonar yang mungkin ada di KRI Rigel. Ya.
Kalau kita kemudian bicara soal kendala, Pak Joko.
Tadi kan sempat Anda juga menyampaikan.
Mungkin salah satu kedalaman 700 meter ini juga menjadi kendala ya.
Kendala apa lagi yang ini bisa saja menjadi salah satu faktor sulitnya untuk bisa menemukan KRI Nanggala 402 ini, Pak?
Kalau untuk metode yang tadi saya sebutkan seperti multi beam echo sounder.
Saya kira biasanya itu sudah termounting ya di kapal ya.
Seperti halnya kapal Rigel.
Jadi sudah termounting.
Saya kira tidak ada kendala arus misalnya.
Karena memang arus yang cukup kencang juga akan menjadi kendala dalam pencarian yang sifatnya ditarik ya dengan kapal.
Nah, ini seperti side scan sonar itu biasanya tidak termounting secara permanen.
Jadi dia ditarik dengan seling.
Nah, itu mungkin juga.
Tapi saya kira dengan kecepatan yang cukup, misalnya 2 sampai 3 knot,
Mudah mudahan tidak terlalu terganggu dengan side scan sonar yang mungkin nanti akan diturunkan.
Itu tadi beberapa penjelasan yang Anda sampaikan.
Saya ke Pak Soleman kalau begitu.
Pak Solomen, kita ke Pak Solomen, kita kembali bicara soal modernisasi alutsista.
Ini yang tadi juga disoroti oleh banyak pihak, termasuk juga oleh Menhan Prabowo.
Bentuk modernisasi yang memang sebaiknya dilakukan ke depan seperti apa, Pak Soleman?
Ya, jangan lagi membeli kapal-kapal bekas.
Jadi kita harus pakai kapal baru sekarang, sudah harus berani.
Karena selama ini kita bicara modernisasi.
Tapi yang datang kapal bekas.
Nah, ke depan jangan sampai lagi kapal bekas.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, kapal-kapal yang sudah ada, maintenance-nya harus tetap dijaga.
Jangan sampai kapal-kapal yang sudah ada ini hanya dibeli kemudian tidak di maintenance dengan baik.
Dan yang ketiga, khusus untuk kapal selam.
Nah, ini pengalaman yang bagus.
Bahwa kita harus memiliki untuk kapal selam untuk rescue.
Saya kira tiga itu penting untuk kalau kita berbicara modernisasi.
Modern ya betul-betul modern.
Modern kapal bekas.
Nah, itu yang penting ya.
Oke, yang selama ini terjadi modernisasi yang dilakukan menurut Anda memang belum maksimal karena memang kemudian akhirnya mendatangkan kapal bekas lagi atau seperti apa, Pak?
Jadi modernisasi yang kita laksanakan ya judulnya modernisasi.
Tapi yang datang kapalnya bekas.
Nah, ini yang perlu kita perhatikan baik-baik.
Dalam beberapa ini yang lalu kan juga ada rencana beli pesawat bekas, kapal bekas.
Nah, ini jangan sampai ini terjadi lagi hal yang seperti itu.
Kalau kita masih bicara modernisasi tapi kapal bekas, ya itu mundur namanya.
Kalau maju kita harus berani.
Bahwa modernisasi itu adalah.
Beli kapal baru.
Modernisasi yang seharusnya tadi Pak Soleman katakan adalah ya membeli kapal yang baru begitu.
Seperti apa melihat soal itu?
Ya memang kalau idealnya semuanya sih baru ya.
Tapi kan kita juga memiliki keterbatasan anggaran, itu yang saya sampaikan tadi.
Suatu kompromi yang itu yang paham yang militer lah.
Kenapa harus ada kapal bekas dulu?
Karena ada wilayah kita kan sangat luas.
Itu yang paling paham mereka lah.
Yang dari militer.
Kami hanya memastikan bahwa legislasi ini memiliki payung hukum bahwa check and recheck itu juga anggaran bisa terserap dengan baik.
Tidak ada hal hal yang tadi kapal yang tidak.
Segala macam.
Dengan adanya instrumen-instrumen pengecekan kelaikan lah.
Nah, ini yang kita ingin peremajaan itu bisa dua hal.
Peremajaan modernisasi ini bisa meremajakan yang sudah tua.
Bisa juga menambah formasi atau mengganti formasi.
Idealnya memang kalau dalam konteks kapal selam, yaitu tadi yang saya sampaikan sebelumnya, idealnya punya.
12 karena luas wilayah.
Tapi dengan uang yang masih terbatas, kita baru memiliki tambahan yang baru.
Ini kan baru tiga.
Yang nanti akan ditambahkan lagi tiga lagi.
Jadi totalnya.
Nah, ini yang kita memastikan anggarannya itu ada.
Anggaran ini juga tidak mengganggu program-program pembangunan yang lain.
Jadi kalau mau idealnya ya semua baru baru baru.
Cuman adanya keterbatasan soal penganggaran inilah yang membuat militer itu atau.
Harus pintar-pintar lah, karena ini kan strategi juga ya, dengan keterbatasan ini.
Pak Soleman, ada keterbatasan soal anggaran. Tanggapan Anda, Pak?
Ya, betul, memang itu.
Tapi lebih baik kita punya dua yang baru daripada punya lima yang bekas.
Karena nanti limbah yang bekas pun masalahnya maintenance-nya juga akan tinggi.
Jadi kelihatannya memang belinya murah.
Tapi nanti maintenance-nya tinggi.
Dan yang paling tinggi itu adalah jangan sampai nanti dia akan merugikan manusianya.
Nanti kalau manusianya tenggelam dan mati, itu kita mendidik untuk satu orang komandan kapal itu tidak mudah.
Apalagi orang-orang yang maintenance permesinan, peralatan.
Itu sulit cari manusia-manusia seperti itu.
Nah, ada kalanya kita hanya melihat beli banyak-banyak aja.
Walaupun murah meriah bekas.
Tapi ternyata begitu maintenance nya tidak sampai, dipaksakan.
Namanya tentara kalau diperintah ya jalan.
Nah, ini kita sudah lihat 4
Kapal bekas itu tenggelam semua.
Dari dulu kalau kita beli baru, ada LST itu baru-baru nggak ada.
Yang baru, yang kita beli baru itu tenggelam itu.
Tapi yang bekas ini yang tenggelam.
Karena akan kesulitan dalam maintenance-nya nanti.
Jadi kelihatannya banyak sih, murah meriah, banyak.
Tapi begitu suruh jalan, segala macam masalah muncul.
Harusnya jadi mahal.
Dan yang lebih mahal lagi.
Kalau manusianya ikut jadi korban.
Akibat dari kapal bekas. Oke.
Jadi kalau bagi saya lebih baik sedikit baru.
Tapi daripada banyak, tapi bekas.
Karena itu maintenance-nya akan lebih mahal lagi, akan lebih mahal lagi.
Ya, itu memang yang idealnya.
Tapi ya mungkin saya rasa yang di Kemhan dan di TNI lah yang paling paham lah.
Mana yang terbaik di dalam keterbatasan ini.
Sehingga bisa meng cover rasio keamanan dan pertahanan di wilayah yang sangat besar.
Jadi memang idealnya semuanya baru.
Semuanya itu dengan teknologi terkini.
Tetapi dengan beberapa keterbatasan-keterbatasan itu.
Ya, memang pandai-pandainya dari Kementerian Pertahanan.
Kalau kami memang mendukung sebaiknya baru semua.
Karena kan kita lihat beberapa yang hibah-hibah bekas ini kan selalu bermasalah ke depannya.
Oke, baik, saya terakhir lagi ke Pak Joko Nugroho.
Pak Joko, belajar dari karamnya KRI yang tadi juga sudah disampaikan juga oleh Anda.
Itu juga ditemukan juga.
Nah, dalam kasus KRI Nanggala ini sekali lagi dalam upaya pencarian.
Seperti apa kemudian BPPT nanti akan fokus untuk upaya pencarian ini, Pak?
Ya, saya kira nanti kalau ada perkembangan yang terbaru.
Kami akan coba menyampaikan ya hal-hal tadi apa yang harus dibutuhkan ke depan.
Untuk upaya pencarian kapal selam ini dengan cepat.
Tentunya dengan metode yang tadi sudah disampaikan.
Dan saya kira tim gabungan yang sudah kami terbiasa dengan tim gabungan SAR ya dan Basarnas.
Dan tentunya juga dengan dukungan TNI.
Saya kira insya Allah ini dapat segera ditemukan, Pak.
Baik, terima kasih banyak Bapak-bapak sekalian.
Mari kita berharap sekali lagi ada titik terang, ada hasil dari upaya pencarian ini.
Dan seluruh awak kapal yang tadi juga Pak Sulaiman sudah katakan 53 orang ini luar biasa semuanya.
Awak kapal kru yang ada di kapal selam ini bisa ditemukan dan juga selamat.
Mari kita berharap bersama-sama dan juga berdoa untuk itu.
Terima kasih banyak Pak Soleman, Pak Joko, dan juga Bang Bobi sudah bergabung dalam diskusi pada hari ini.
Kita akan pantau terus seperti apa upaya pencarian KRI Nanggala 402.
Terima kasih Bapak.